Sementara itu, untuk pertama kalinya dua pasien positif COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Aloei Saboe, RSAS Kota Gorontalo dinyatakan sembuh pada Rabu pagi.
Setelah hasil swab PCR kedua menunjukkan hasil negatif.
Suasana haru pun terasa saat mereka akan meninggalkan rumah sakit.
Pasien yang sembuh, pemirsa, adalah pasien 02 dan 03 yang merupakan seorang ibu dan anak warga Kota Gorontalo.
Keduanya telah diperkenankan pulang ke rumah.
Sebelumnya, kedua pasien sempat dikarantina di Mes Haji Kota Gorontalo karena termasuk alumni Ijtima Gowa.
Pada tes swab PCR pertama tanggal 15 April lalu, keduanya dinyatakan positif COVID-19.
Namun pada swab lanjutan tanggal 25 dan 28 April, keduanya terkonfirmasi swab PCR negatif.
Juru bicara penanggulangan COVID-19 Gorontalo mengatakan tidak hanya hasil negatif kedua pasien,
Tim gugus tugas juga menerima hasil pemeriksaan 55 spesimen dari laboratorium BPOM Gorontalo yang semuanya dinyatakan negatif.
Jadi 15 pasien kita yang satu sudah meninggal, jadi sisa masih ada.
Yang 14 ini ada dua di antaranya yang sudah dua kali swab.
Berarti mereka sudah dinyatakan sembuh.